Udah, kita samperin aja markasnya Saka sama anak buahnya.
Biar semuanya jelas.
Gue siap kapan aja.
Kita harus tahu dulu kabar dari Saka tuh gimana.
Keadaan di sana tuh gimana?
Alhamdulillah, ternyata dia masih hidup.

Kakak sudah sadar, Kak?
Di rumah Baim.
Pak, Bu, kakak ini sudah sadar.
Alhamdulillah, udah sadar, Bu.
Mas, jangan banyak bergerak dulu.
Badan Mas kan masih lemah.
Nah, Bapak nggak sengaja nemuin kamu pingsan di hutan.
Waktu Bapak pulang dari sawah.
sekarang kamu istirahat dulu ya

bapak sudah sadar
Udah.
bapak sudah sadar
bapak sudah sadar
Ya.
Sama-sama. Sekarang.
Kamu istirahat.
bapak sudah sadar
Ya.
bapak sudah sadar
bapak sudah sadar
Deyan mau nyingkirin gue, tapi gak mau pakai tangan dia sendiri.
Sampai harus nyuruh Robi, Nando, dan Bayu.
Lihat Den, begitu gue balik.
Gue akan bikin perhitungan sama lo.
Kenapa jalan?
Gym.
Kenapa sih, Ray?
Gue belum bisa hubungin Reva.
Udah, tapi tetep aja dia gak bisa dihubungin.
Lu mau ke mana?
Yan, gue mesti harus ke rumahnya Reva.
Gue harus cari tahu info soal dia.
Belum lagi gue harus cari tahu keberadaannya Mondi di mana.
Kalau memang lo pengen begitu, ayo.
Aku bisa sendiri kok.
Kalau lu ketemu sama anak geng serigala, lu dikejar-kejar.
Apa lo mampu ngadepin mereka sendirian?
Lo tenang aja.
Gue standby handphone, tunggu kabar dari lo.
Gue duluan ya.
Hati-hati lu ya.
Gue duluan ya.
Tolong taruh di kamar ya.
Sepi banget rumah, pada ke mana?
Kalau Bu Hilda sih lagi pergi, Pak.
Katanya sih jalan-jalan, shopping gitu, Pak.
Ke rumah sakit diantarin sama Mas Putra.
Soalnya perutnya masih mules.
Deyan sama Reva ke mana?
Kalau Mas Dean belum pulang, Pak.
Kalau tahu sesuatu, kasih tahu saya.
Jangan disembunyiin gitu.
Tadi sih sebenarnya udah pulang Pak Non Reva.
Terus pergi lagi.
Motornya Mas Dean.
Reva naik motornya.
gak tau pak
Mana?
Tadi dia bilang mau ke mana?
Ada suara motor tuh di depan.
Jangan-jangan Non Reva udah pulang, Pak.
Revanya udah pulang?
Tadi kata Biuci dia sudah pulang.
Tapi pergi lagi naik motornya Deyan.
Tapi dia juga nggak bilang mau ke mana.
Woi, mau ke mana lu?
Itu yang sama motornya Boy, motornya Dean kan?
Tolong ceritakan sama Om.
Ada apa sebenarnya? Gini, Om, tadi.
Tadi Reva telepon saya dan dia bilang.
Katanya dia lagi ngikutin Boy yang lagi.
Mau bebasin Mondi.
Yang lagi disekap sekarang.
Terus dia juga bilang kalau dia lagi naik motor Kak Dean.
Dan akhirnya saya sama
Beberapa temen Boy yang lainnya nyusul ke lokasi.
Cuman ketika kita sampai di lokasi,
Ternyata Boy dan Reva.
Nggak ada di situ. Mereka kabur karena mereka.
Dikejar sama orang suruhan.
Tapi kamu berhasil ngerjain Reva kan?
Kita kehilangan jejak, Om.
Kita udah berusaha banget nyari Reva dan Boy.
Ke mana-mana, cuman tetap aja gak ketemu.
Bahkan kita udah sampai lapor ke polisi segala.
Yang kamu lihat itu Boy dan Reva.
Saya yakin banget, Om.
Saya hafal banget motornya Boy dan saya juga hafal.
Motornya Kak Deyan.
Kamu tahu lokasi tempat
Boy dan anak-anak itu di mana?
Di Jalan Turangga.
yaudah kalau gitu sekarang kita cek
Sana aja. Tapi.
Ya siapa tahu Reva masih di sana ya setidaknya.
Kita bisa tahu informasi.
Boleh Om yang bawa motor kamu?
Om yakin sekali sekarang jalanan macet.
Dan kalaupun kita naik mobil, pasti.
Ya sudah kalau gitu Om ngambil jaket dan helm dulu ya.
Kita samperin aja markasnya Saka sama anak buahnya.
Biar semuanya jelas.
Gue siap kapan aja.
Kita harus tahu dulu kabar Saka tuh gimana.
Keadaan di sana tuh gimana?
Kalau kita main ke sana aja, rencana tuh bisa berantakan.
Kalau Saka berkhianat.
lo tak mau menjawab
kalau saka berkhianat
Tanggung jawab.
Saka gak mungkin berkhianat.
Ya pasti iyalah.
Di mana posisi terakhir Mondi.
Kalau sampai Mondi nggak ada di sana.
Berarti dia selamat.
Dan itu bahaya.
Kalau sampai dia lapor polisi.
Dan Reva tahu.